Anda masih ingat dengan serial film Oshin?
Iya, serial Oshin yang sempat populer di Indonesia pada tahun 80-an ini.
Kembali terkenang di pikiran para penggemarnya.
Karena kehadiran Ayako Kobayashi, pemeran Oshin di Surabaya.
Ayako sempat menghibur para penggemarnya dengan menyanyikan lagu kemesraan milik Iwan Fals.
Bertemu penggemar, menghibur dan berfoto.
Inilah yang dilakukan Ayako Kobayashi di Surabaya, Jawa Timur.
Ayako adalah pemeran utama film seri Oshin yang sangat populer di Indonesia pada tahun 80-an.
Sekitar 70 penggemar Osin tampak antusias menyambut kedatangan idolanya.
Selain bertemu penggemarnya, kedatangan Ayako ini juga untuk mempromosikan pemutaran ulang film seri Oshin.
Film seri ini diputar ulang berdasarkan permintaan para penggemarnya di sejumlah negara.

Bagi penggemar film seri Oshin, pemutaran ulang drama ini menimbulkan nostalgia.
Banyak hal yang dapat dipetik dari film yang menceritakan kondisi sosial masyarakat kelas bawah ini.
Bagi generasi muda, perjuangan dan kerja keras Osin bisa menjadi motivasi positif.
Senang sekali saya, apalagi orang tua saya juga senang.
Jadi selalu dinanti-nanti itu setiap hari apa itu ya, selalu nunggu walaupun cuma sebentar nunggunya sehari.
Itu banyak banyak pesan moral, sopan santun, dan itu orang tua saya mengajari saya dari situ gitu.
Ini loh orang anak kalau apa menurut orang tuanya, ini anak kalau berbakti sama orangnya bisa mandiri.
Itu mendidik saya sampai sekarang.
Usai berkunjung ke Surabaya, Ayako akan melanjutkan perjalanannya menuju Bandung dan Jakarta.
Sebagai pengobat rindu,
Penggemar Osin di kota Surabaya mengajaknya menyanyikan lagu Kemesraan karya Iwan Fals.